Kita ke informasi selanjutnya, pelaksanaan salat Jumat di Masjid Istiqlal Jakarta Pusat digelar seperti biasa.
Usai proses penyemprotan cairan disinfektan. Masyarakat diimbau membawa sajadah sendiri karena pengelola masjid menggulung karpet yang menutupi masjid sebagai antisipasi penyebaran COVID-19.
Warga yang hendak beribadah sholat Jumat di Masjid Istiqlal mulai berdatangan sejak pukul 10 pagi.
Setelah sebelumnya mereka dilarang masuk karena ada proses penyemprotan cairan disinfektan di seluruh bagian masjid oleh petugas.
Hal ini sebagai langkah antisipasi penyebaran COVID-19 di masjid yang tengah dalam proses renovasi tersebut.
Selain melakukan penyemprotan cairan disinfektan, Imam Besar Masjid Istiqlal menyebut pengelola masjid terbesar di Asia Tenggara ini juga menggulung karpet yang biasanya digunakan sebagai sajadah.
Sejumlah warga mengaku telah mengetahui langkah yang dilakukan oleh Masjid Istiqlal untuk mengurangi penyebaran wabah virus COVID-19.
Sehingga sengaja membawa sajadah sendiri.
Pak Menteri tadi ya, kami menggulung karpet karena memang di luar negeri ya, kasus yang terakhir yang menimpa di jamaah yang mengikuti pengajian akbar di Malaysia dari Brunei itu penularannya dari karpet itu.
Karena itu memang kita gulung karpetkan itu lebih steril.
Saudi Arabia pun juga akan melakukan hal yang sama kan.
Tidak terpasang karpet lagi di sana.
Yang kedua, kami juga lebih mendetail lagi.
Yang kecil-kecil seperti mic kami sterilkan karena setiap pembicara lain.
Perhitungan uang recehan itu pun juga.
Kan di situ ada uang Cina, uang dolar, uang segala macam.
Penularan melalui uang.
Itu juga kami sterilkan aparat kami yang bertugas di situ.
Kemudian juga kami.
Menyiapkan sabun segala macam dan antiseptik yang lain di daerah-daerah tertentu.